Momen menarik terjadi di tengah sambutan Presiden Joko Widodo saat acara penghargaan PPKM Award 2023 Senin pagi.
Jokowi yang yakin banyak yang lupa akan singkatan PPKM membuka sayembara serta menunjuk seorang ibu untuk menjawab.
Ini dia ya, awalnya Jokowi bertanya apa singkatan dari PPKM dan menunjuk seorang ibu untuk maju menjawab.
Namun saat di panggung, Jokowi malah bertanya apa kepanjangan dari PSBB.
Tentu apa? Ya. Tapi yang saya tanyakan bukan PPKM.
Nah. Terima kasih, Pak. Perkenalkan, saya dari Kalimantan Timur.
Kalimantan Timur. Iya.
Saya sentra vaksin dari klinik swasta.
Pak, tadi ini PPKM.
Ibu bekerja di mana?
Saya di puskesmas, kepala puskesmas.
Ya, sekarang kepala puskesmas.
Tadi yang saya hafali PPKM, Pak.
PSBB, pembatasan sosial berskala besar.
Ya, oke, betul.
Terima kasih, Bu, silakan.
terima kasih pak
Terima kasih, Pak.
Nanti.
Saya kirim ke rumah ibu lah sepeda.